Jika di Malang, perayaan Natal berlangsung meriah, tidak demikian halnya di Nganjuk.
Seorang perempuan yang menjadi korban kekerasan seksual ditahan pihak rumah sakit karena tidak mampu membayar biaya persalinan.
Mereka pun terpaksa tidak bisa mengikuti perayaan Natal.
Di ruang Kemuning RSUD Nganjuk inilah WW, warga desa Loceret, Kecamatan Loceret, Nganjuk.
Yang baru saja melahirkan anak pertamanya tidak kuasa menahan kesedihan.
Dia bersama ibunya tertahan di rumah sakit karena tidak bisa melunasi biaya administrasi untuk kelahiran anaknya.
Yang merupakan hasil kekerasan seksual.
Bahkan ia terpaksa tidak bisa ikut perayaan Natal pada minggu ini karena usahanya mencari utangan tidak membuahkan hasil.
Kenapa? Gak pusing lagi. Lihat ibu kasihan.
Di tengah keputusasaannya, tangis haru dan bahagia langsung pecah saat beberapa warga.
Yang mendengar penderitaan WW akhirnya membantu kekurangan biaya sejumlah 3 juta rupiah.
Wewe bersama keluarganya pun sangat bersyukur pada hari Natal ini ada warga yang bersedia membantu.
Meskipun mereka berbeda agama.
Lebih mengembirakan lagi, seluruh biaya akhirnya dibebaskan oleh rumah sakit.
Setelah disertakan surat keterangan tidak mampu dari kelurahan.
Jadi ada satu saudara kita yang asal warga Nganjuk itu sedang kesusahan.
Dia merupakan korban kekerasan seksual.
Masih di bawah umur dan tidak punya dana untuk keluar dari rumah sakit.
Ww adalah remaja yang menjadi korban kekerasan seksual pada awal tahun lalu.
Hingga dia hamil dan melahirkan saat ini.
Saat peristiwa itu terjadi, dia tengah mengikuti ibunya merantau di Bangka Belitung untuk bekerja.
Agung Wibowo, Nganjuk.